Kita langsung menuju Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Untuk menyaksikan langsung pemakaman jenazah Ketua Dewan Pers, Prof. Azyumardi Azra.
Sebelum dibawa ke Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Jenazah sudah tiba pada Senin malam.
Jenazah Azyumardi Azra disolatkan di Universitas Islam Syarif Hidayatullah.
Tangerang, Banten pada pagi hari tadi.
Jenazah selanjutnya sudah dibawa dan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Sesuai jadwal akan.
Dimakamkan pada pukul 9 pagi ini.
Bisa kita saksikan bersama situasi terkini dari Taman Makam Pahlawan.
Sejumlah rekan dari almarhum tampak tiba di Taman Makam Pahlawan.
Beserta tentunya keluarga dan kerabat juga sudah hadir di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Almarhum Azyumardi Azra meninggal dunia ketika sedang berkunjung ke Malaysia.
Sebelumnya ia mengalami sesak nafas di dalam pesawat dan sempat dirawat di Rumah Sakit Serdang, Selangor, Malaysia sejak Jumat lalu.
Dan pada Minggu siang, almarhum tutup usia karena serangan jantung.
Hingga akhir hayatnya, almarhum menjabat sebagai Ketua Dewan Pers.
Dan Guru Besar Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia,
Bella Mulahela yang tengah berada di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Untuk memantau prosesi pemakaman almarhum.
Bella, bisa Anda sampaikan kepada kami bagaimana situasi terkini di sana?
Dan siapa saja tokoh yang sudah hadir dalam prosesi pemakaman pada hari ini?
Ya, selamat pagi Heranov.
Betul sekali, sama-sama kemarin kita sempat mendengar berita duka dari Profesor almarhum Azyumardi Azra.
Yang meninggal di Malaysia sekitar tanggal.
September ataupun hari Minggu kemarin.
Dan saat ini memang di belakang saya sedang ada prosesi pemakaman.
Di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Di mana tadi sekitar pukul 9 kurang.
Jenazah dari almarhum Azyumardi Azra tiba di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Dan di belakang saya ini juga banyak sekali tokoh-tokoh dari pejabat publik.
Di antaranya ada mantan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Jusuf Kalla. Terlihat juga tadi ada AHY.
Dan sempat terlihat tadi ada Muldoko dan juga Mahfud MD.
Yang juga ikut iring-iringan tadi dari pukul 6.30 yang ada di tempat pemandian.
Ataupun di UIN Syarif Hidayatullah.
Sebelumnya memang almarhum meninggal di Malaysia.
Yaitu sedang melakukan kunjungan ataupun mengikuti.
Undangan dari.
Angkatan Belia Islam Malaysia ataupun ABIM.
Yang harus menghadiri konferensi internasional Kosmopolitan Islam.
Di Selangor, Malaysia yang tepat pada tanggal 17 September kemarin.
Namun sebelum sampai di Malaysia,
Almarhum sempat mengalami sesak nafas dan gagal jantung.
Dan setibanya di Bandara Internasional Kuala Lumpur.
Almarhum Azyumardi Azra dilarikan langsung ke rumah sakit yang ada di Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan setelah memasuki ataupun menjalani perawatan intensif.
Sejak tanggal 16 September, yaitu pada Jumat sore.
Tanggal 18 September 2022, almarhum Azumari Azra meninggal sekitar pukul 12.30.
Waktu setempat, yaitu di Kuala Lumpur, Malaysia begitu.
Dan tadi pagi sekitar pukul 6.30 jenazah disolatkan di auditorium UIN Syarif Hidayatullah.
Tepatnya di Auditorium Harun Nasution.
Dan setelah dimandikan sekiranya pukul 7.30.
Langsung dibawa ataupun diberangkatkan ke Taman Makam Pahlawan yang ada di Kalibata, Jakarta Selatan.
Tempat saya melaporkan saat ini.
Tadi juga sempat disolatkan di UIN Syarif Hidayatullah.
Dengan Imam Besar Masjid Istiqlal, Nasruddin Umar.
Dan juga tadi ada beberapa tokoh ataupun pejabat yang hadir.
Yaitu Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Dan juga terakhir yaitu Menteri Polhukam yaitu Mahfud MD.
Dan sesampainya di sini langsung dibawa ataupun langsung dimakamkan.
Tepatnya di Kalibata yang ada di kawasan Jakarta Selatan.
Ini jenazah yang di awalnya mengalami gagal jantung.
Dan juga sempat terpapar virus COVID-19.
Harus meninggal atau menutup usia.
Tentunya semua.
Luar negeri ya yang mengenal sosok almarhum.
Mungkin bisa Anda ceritakan kepada kita semua para.
Tokoh yang hadir.
Memberikan pengalamannya selama hidup dengan.
Almarhum seperti apa?
Kita menyimak.
Sosok almarhum dikenal sebagai sosok yang disiplin, kerja keras. Kalau dari para tokoh
Yang hadir pagi ini, apakah Anda sudah sempat mewawancarai bagaimana respon mereka terhadap
Almarhum ini semasa hidup, Bella? Ya, Heranov, betul sekali. Memang kalau misalnya kita mengenal bahwa
Almarhum adalah cendekiawan Muslim, di mana tulisan dan juga pikiran-pikirannya ini memberikan
Sumbangsih dalam tentunya berbagai pemikiran Islam, di mana beliau juga dinobatkan menjadi rektor.
UIN Syarif Hidayatullah pada tahun 1998 hingga 2006 dan menjadi Dewan Pers, Ketua Dewan Pers.
Pada tahun 2022 hingga periode 2026. Dan memang tadi juga saya sempat menanyakan kepada pejabat publik yang
Hadir, salah satunya adalah Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan, dan ia juga menyebutkan.
Almarhum adalah tokoh ataupun profesor doktor yang dituakan sebagai guru besar lewat.
Pemikiran dan lewat perjalanannya ini memberikan pengabdian yang cukup besar untuk negara dan juga
Untuk agama Islam terlebih di Indonesia maupun di luar negeri, Heranov. Baik, semua warga Indonesia merasa.
Sabilangan dan segenap keluarga Transmedia tentunya juga berbela sungkawa atas kepergian almarhum. Terima kasih atas laporan Anda.
Bella Mulahela langsung dari TMP Kalibata, Jakarta.